Kemarin ada waktu Paskibraka mulai dari keluar, cerak, cerak, cerak, cerak, cerak.
Kemudian stop, naik ke saya, itu yang pagi, turun, cerak, cerak, cerak, cerak, balik lagi, rampung.
Tapi ada yang nggak tahu, sorenya, cerak, cerak, cerak, cerak, nurunin bendera kan? Ya kan?
Terus menyerahkan ke saya. Saya kan nggak pakai gladi. Saya yang ngingetin aja. Saya ingetin.
Tapi yang saya melihat gladinya itu yang pagi, proses pagi, proses sorenya nggak ingat.
Jadi waktu sampai di depan, kemudian pembawa bendera naik.
Root ya, root dari Sumut ya, naik, kruk, kruk, kruk ke atas.
Saya bisik-bisik ke Ruth itu, tapi nggak ada yang dengar kan?
Ada yang dengar enggak?
Ini ngambilnya bendera apa dengan bakinya gitu.
Ini kelihatannya dengan baki kuningnya.
Bapak, hanya benderanya saja, ya saya ganti.
Tapi nggak ada yang tahu kan?
Gak ada yang tahu?
Kalau ada yang tahu, silakan maju.
Ada yang tahu?
Tidak apa-apa kalau ada yang tahu.
Dengar, Pak, saya dengar, Pak.
Enggak ada yang tahu?
Pak Wapres tahu? Enggak tahu.
Pak Wapres yang dekat saya aja nggak tahu.
Pagi yang lain ngomong tahu.
Ya itulah perlunya gladi secara latihan.
Ini latihannya berapa? Satu bulan kan?
Ya, latihan satu bulan, kemudian diulang-ulang sehingga betul-betul kemarin saya lihat.
Ya, alhamdulillah semuanya berjalan dengan baik.
Nah, saya yang nggak digladi.
Saya yang nggak digladi.
Kan sudah setahun yang lalu kan juga lupa kan.
Tapi untungnya nggak ada yang tahu.
Pak Wapres yang di dekat saya aja nggak tahu.